Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Forum Aksi Guru Indonesia menemukan dugaan kebocoran soal ujian sekolah berstandar nasional di tingkat SMA di Provinsi Jawa Barat.
Temuan yang diduga beredar lewat pesan elektronik ini mereka laporkan ke Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat.
Ujian sekolah berstandar nasional tingkat SMA sudah berlangsung antara 19 hingga 26 Maret 2018.
Forum Aksi Guru Indonesia menemukan sejumlah laporan dugaan kebocoran soal-soal dan jawaban yang menjadi materi ujian.
Forum Aksi Guru Indonesia kemudian menemukan bukti-bukti dan fakta di lapangan.
Di antaranya, mereka menemukan grup di aplikasi internet yang mendistribusikan jawaban maupun kartu soal.
Soal ini diindikasikan serupa dengan soal ujian asli.
Forum Aksi Guru Indonesia menduga masalah ini akibat proses distribusi yang panjang.
Hal ini merupakan celah yang tidak pernah terselesaikan meski.
Teknologi informasi sudah sangat maju.
Malamnya kami buat tim untuk memburu dari mana sumber kebocoran tersebut.
Dan kami menemukan juga, akhirnya tim kami menemukan ada sekelompok siswa yang sedang menyalin kunci jawaban dari tab yang isinya ada kartu soal.
Sementara itu, Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat membantah adanya temuan kebocoran UASBN.
Kami melakukan kunjungan-kunjungan ke beberapa sekolah.
Kami belum menemukan kebocoran.
Sepanjang saya tahu, kami kemarin sepakat dari Dinas Pendidikan membentuk tim untuk pendalaman lebih jauh.
Ada unsur dari Dinas Pendidikan, ada unsur dari MKKS, K3S, dan MGMP.
Sesuai peraturan pemerintah nomor 19 tahun 2005, menjadikan ujian nasional sebagai standar kelulusan tingkat SMA.
Hal ini menjadikan USBN sebagai hal penting.
Dan rawan akan tindakan kecurangan demi kelulusan siswa sekolah.
Artabima Aditya, Bandung.